Ribuan orang di Mojokerto berburu ikan di telaga.
Ini adalah tradisi bedah sumber sebagai wujud rasa syukur.
Atas melimpahnya hasil panen padi.
Tidak hanya orang dewasa, anak-anak pun ikut berebut mendapatkan ikan.
Lebih dari 1.000 orang di Desa Wonosari, Kecamatan Ngoro,
Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Minggu pagi saling berebut.
Dan berburu ikan di telaga desa setempat dalam tradisi Bedah Sumber.
Dengan menggunakan peralatan seadanya.
Mereka terjun ke telaga untuk berburu ikan.
Tidak hanya orang-orang dewasa.
Anak-anak pun ikut saling berebut mendapatkan ikan.
Meski saling berebut, namun tradisi ini dijadikan sebagai ajang silaturahmi.
Dan menumbuhkan rasa kebersamaan di antara warga desa.
Ikan hasil tangkapan mereka seperti tombro, mujair, lele, dan ikan patin tidak dijual.
Hasil buruan mereka akan dimasak dan dimakan bersama-sama seluruh warga.
Terus berapa orang tadi yang cari, Bu?
Nanti ikannya buat apa ini? Ya nanti buat dimasak sama keluarga. Gitu ya. Nangkap-nangkap gitu sih.
Dapat apa tadi, Mbak?
Nggak tahu.
Berapa orang tadi, Mbak?
Senang, Mbak, dengan acara seperti ini?
Tradisi bedah sumber ini merupakan tradisi turun-temurun yang digelar setiap tahun.
Sebagai wujud rasa syukur atas melimpahnya hasil panen padi.
Air telaga desa yang merupakan sumber air untuk mengairi sawah dibedah.
Jadi tiap tahun sekali bahwa kita warga sepakat diadakan penda rutinitas.
Setelah panen raya padi.
Sehingga kami sepakat dan tokoh lembaga desa.
Ini timingnya tepat, kita menenangkan semua masyarakat.
Untuk menangkap ikan secara gratis.
Rencananya pengurus desa akan menjadikan tradisi bedah sumber ini sebagai agenda wisata desa.
Dan akan menabur benih berbagai jenis ikan air tawar yang lebih banyak lagi.
Mojokerto, Jawa Timur.